Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo bersama seluruh jajarannya mengadakan jalan dan senam pagi bersama.
Mengelilingi Komplek Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Kegiatan ini dilakukan dalam rangka membangun sinergi untuk pertanian maju, mandiri, dan modern.
Seperti inilah keseruan jalan dan senam pagi bersama karyawan Kementerian Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dengan seluruh karyawan kementerian.
Senam gerakan 3 kali ekspor atau Gratiex ini dilakukan untuk membangun sinergi untuk pertanian maju, mandiri, dan modern.
Setelah itu Syahrul akan mengunjungi pameran foto produk hasil kinerja para karyawan.
Nantinya juga akan dilakukan talk show dengan para startup dan juga para influencer muda.
Hal tersebut dilakukan agar pencapaian prioritas kerja utama Kementerian Pertanian.
Seperti mensinkronkan data pertanian jadi satu pintu.
Memetakan lahan yang segera panen, pengendalian dan peningkatan pertanian bisa tercapai.
Kementerian Pertanian terus berinovasi agar menarik generasi muda untuk terjun dalam industri pertanian dalam negeri.
Dan kita sudah tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nova Nayantaka dari Gedung Kementerian Pertanian Jakarta.
Naya, upaya apa yang dilakukan Kementerian Pertanian untuk menarik generasi muda dalam industri pertanian ini?
Ya.
Selamat siang, Lady dan juga Amel.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh Kementerian Pertanian untuk menarik para generasi muda ini.
Untuk ikut berkontribusi dalam meningkatkan sektor pertanian adalah salah satunya adalah dengan melakukan diskusi.
Atau mengundang para generasi milenials ini terdiri dari mahasiswa, kemudian juga ada petani muda.
Dan juga para startup nih untuk hadir saling bertukar pikiran dan juga di sini diberikan kesempatan.
Kepada para.
Kaum muda ini untuk bertanya langsung kepada Pak Menteri mungkin apa saja yang saat ini masih menjadi kesulitan mereka.
Sehingga untuk berkecimpung atau berkontribusi di sektor pertanian.
Dan untuk mengetahui seperti apa para petani ataupun startup muda ini.
Tadi setelah melakukan diskusi saya sudah bersama dengan Maya.
Mbak Maya, selamat siang Mbak. Ini tadi melakukan diskusi nih Mbak.
Apa saja nih Mbak yang kalian dapatkan dari hasil diskusi dengan Pak Menteri nih Mbak?
Lebih utamanya soal data ya, Mbak.
Pak Menteri tadi menjelaskan seputar adanya inisiasi War Room, nanti akan provide data secara real time.
Yang tentunya itu pasti akan membantu kami bagaimana tackle permasalahan pertanian yang ada di lapangan sih.
Ini di bidang apa nih Mbak melakukan di sektor pertanian? Mungkin di bidang teknologi atau bertani atau seperti apa nih Mbak?
Jadi saya dari Tanijoy sendiri, kita bantu memfasilitasi petani end to end.
Dari mulai kita provide financing, kemudian kita juga bantu dari segi konsultasi pertanian dan akses ke pasar yang berkelanjutan.
Jadi kita memang mau membuat ekosistem pertanian yang ada di Indonesia ini bisa lebih baik lagi, terutama untuk petani-petani kecil.
Ini biasanya kalau generasi muda, kalau dengar sektor pertanian banyak yang kurang berminat begitu.
Ini kenapa nih Mbak dan teman-teman udah berapa banyak yang ikut dalam, ini berupa aplikasi atau seperti apa, Mbak?
Ya, kita.
Punya beberapa produk aplikasi, terutama untuk financing sendiri.
Dan kenapa kita terjun di sini adalah karena dari co-founder kita juga memang awalnya bertani gitu.
Dan kita melihat sejauh ini banyak anak muda yang mulai tertarik di pertanian walaupun sebelumnya belum ya.
Karena kita ingin bagaimana pertanian itu penting karena kelangsungan pangan gitu.
Kalau nggak ada yang bertani, kita mau makan apa?
Dan makanya itu kita mencoba untuk.
Menghimpun anak-anak muda dan juga kelompok-kelompok tani di daerah.
Gimana kita bisa membantu mereka dari segi teknologi dan juga financing dan pasar agar supaya produktivitas pertaniannya bisa meningkat.
Tentunya kesejahteraan hidup mereka juga akan bisa meningkat gitu.
Lalu Mbak, ini kurang lebih sudah 2 tahun berjalan, lalu ada pencapaian apa yang sudah didapat mungkin dari berapa teman-teman hanya petani ini yang membuat teknologi ini sekarang sudah bisa merekrut berapa petani?
Khususnya petani muda juga.
Saat ini petani kita yang sudah tergabung itu totalnya ada udah 2 ribuan yang tersebar di Jawa dan Sumatera.
Fokus utamanya adalah petani-petani yang bergerak di sektor hortikultura dan tanaman pangan.
Ini harapan nih Mbak kepada pemerintah, mungkin tadi dipaparkan juga teknologi dan juga pelatihan.
Pelatihan itu juga mungkin menjadi salah satu upaya untuk bisa meningkatkan kontribusi para generasi muda nih, Mbak.
Karena pendidikan itu adalah hal yang utama ya.
Training seputar bagaimana budidaya yang baik itu tentu sangat perlu dan SDM-SDM yang baru, misalnya pemerintah dari segi Kementerian Pertanian juga punya akademi atau kalau tidak salah itu sekolah pertanian, kita bisa mengajak mereka juga untuk bagaimana memberikan training kepada petani-petani di daerah untuk transfer knowledge dari kota ke desa, begitupun sebaliknya.
Mekanisme ini supaya petani kan.
Mungkin yang agak minim dengan teknologi supaya bisa tertarik untuk bisa mengubah cara bekerjanya dalam bertani itu menemui kesulitan atau seperti apa nih, Mbak?
Kalau sejauh ini kita kesulitannya mungkin data-data petani ya.
Kita belum punya data yang pasti dari lokasi ini dengan sektor pertanian seperti ini, ada berapa petani dan luas lahannya berapa.
Jadi kita harus turun langsung gitu, jemput bola, kita datang ke desa-desa, melihat potensinya dan bertemu dengan kelompok tani.
Jadi kita mau fokusnya ke kelompok taninya malahan.
Kita jemput bolanya dari kelompok tani dengan ya sosialisasi, acara, dan lain sebagainya.
Salah satu room yang bisa mengakses itu sangat penting ya, Mbak?
Dengan adanya war room yang tadi yang dibilang sama Pak Menteri, tentunya itu akan sangat membantu kita nantinya bagaimana kita bisa tackle problem yang ada di lapangan.
Terima kasih Mbak, semoga petani-petani kita khususnya petani muda cepat juga berkontribusi kepada petani ya Mbak ya.
Ya, Amel dan juga Lady, itu adalah salah satu.
Pengelola atau petani muda dan juga startup muda yang ikut berkontribusi di bidang pertanian, di mana memang teknologi kemudian juga pelatihan juga masih diperlukan.
Dikarenakan memang banyak sekali petani-petani yang memiliki stigma bahwa petani itu pekerjaannya hanya membajak sawah atau apa.
Namun di luar itu banyak sekali hal yang lebih menarik yang bisa dilakukan oleh para generasi muda khususnya.
Dan juga tadi Menteri Pertanian Pak Syahrul Yasin.
Pun juga menegaskan ada beberapa program yang diprioritaskan, salah satunya dalam mensinkronisasikan data karena hal tersebut menjadi hal yang paling penting untuk mengetahui data pangan Indonesia, terutama untuk memajukan ketahanan pangan nasional.
Selain itu juga di Pak Menteri juga akan memberikan atau mempermudah akses dalam KUR kepada para petani muda agar mereka bisa lebih mengembangkan petani mereka atau kegiatan mereka untuk memajukan pertanian Indonesia.
Baik, semoga inisiasi ini berjalan sukses ya.
Terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.